Inilah sederet plat nomor sepeda motor yang telah diganti.
Pelat nomor yang diganti dengan nama maupun tulisan berbahasa Rusia ini.
Diunggah akun Instagram @mosko_cabang_Bali.
Menanggapi hal tersebut, Polda Bali merespon dengan mengingatkan.
Para penyedia jasa rental atau sewa motor.
Agar tidak mengubah plat nomor kendaraan karena melanggar aturan lalu lintas.
Sementara terhadap para wisatawan asing yang sengaja mengganti plat nomor kendaraan resmi.
Akan ditindak oleh polisi.
Kami berharap kepada pemilik rental agar plat kendaraan itu jangan dirubah.
Disesuaikan dengan aturan yang ada, sesuai dengan STNK.
Sehingga tidak dirubah adanya berbagai macam hal itu menyalahi aturan.
Selain mengganti plat nomor dengan nama dan tulisan nyeleneh,
Tidak sedikit wisatawan asing di Bali yang kerap melanggar aturan lalu lintas.
Di antaranya yang paling banyak dijumpai adalah tidak menggunakan helm.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.